Program masker untuk semua yang digaungkan pemerintah.
Seolah memberikan peluang bisnis baru bagi masyarakat.
Pedagang masker kain pun bermunculan seperti di tepi Jalan Baru Durenjaya,
Kota Bekasi, Jawa Barat.
Beberapa pedagang sengaja membuat masker sendiri.
Tetapi ada juga yang membelinya dari pengepul.
Masker kain dijual dengan harga variatif mulai Rp5.000 hingga Rp10.000.
Dalam sehari, pedagang masker dapat menjual 5 lusin atau 60 lembar masker kain.
Tapi lumayan ya penjualannya.
Alhamdulillah sih masih ada.
Ya penjualannya ya lebih meningkat lagi penjualannya.
Selain membantu warga yang kesulitan mendapatkan masker,
Berjualan masker kain dapat menjadi alternatif usaha warga.
Di tengah kesulitan ekonomi akibat pandemi virus corona.
Maraknya pemakaian masker justru membuat perajin masker di Garut, Jawa Barat.
Kewalahan memenuhi pesanan yang mencapai ribuan kodi per hari.
pesanan yang diperlukan adalah masker kain

Selain dari dalam kota, masker kain ini dipesan dari luar Pulau Jawa.
Seperti Sumatera dan Kalimantan.
Namun karena keterbatasan bahan dan karyawan,
Perajin hanya dapat memenuhi 4 hingga 5 ribu masker per hari.
Selusin masker dijual Rp35 hingga Rp55 ribu.
Bergantung pada bahan yang digunakan.
Mereka pun tidak menaikkan harga jual masker kain.
Agar masyarakat bisa membeli dengan harga normal.
Hal ini dilakukan sebagai bentuk kepedulian untuk memerangi.
Tim Liputan CNN Indonesia.